Biasanya tuh mami aku kalau aku habis kejedut, pala aku dicium, sakitnya hilang deh.
Itu namanya manfaatin kesempatan dalam kesempitan, tau gak?
Aduh, tambah sakit ya dibilang kayak begitu. Aduh, mau pecah nih kayaknya nih palanya nih. Aduh. Yaudah, yaudah, yaudah. Gak usah ngomong. Gak usah ngomong ya. Oh, duit. Pi, aku tuh sayang banget sama kamu. Aku kangen banget, Pi, sama kamu. Aku pengen deket-deket.
Kamu. Dia mutusin kakak karena kamu jutek banget sama dia, Pi. Iya, Kak. Kalau Raja bilang sama
Karangga. Kamu dengar kan, Pi? Sebenarnya ada apa sih?
Dan mungkin rasa sayang itu lebih dari seorang adik, Kak.
Rangga, jangan ada di kamar Opi ya. Opi pengen sendiri.
Pi, kita perlu ngomong baik-baik, Pi. Biar nggak berantem terus.
Opi lagi nggak pengen ngomong sama Karangga, Kak. Karangga tolong tinggalin Opi sendiri sekarang.
Lagi mikirin kamu. Kayak anak kecil aja deh kamu, Tan. Loh, Pi, kok kamu jawabnya jutek gitu sih?
Udahlah, aku tuh capek.
Ya udah, kalau misalnya kamu lagi sebel atau suntuk di rumah ya kamu ke rumahku aja.
Kamu datang ke sini terus kita ngobrol-ngobrol nanti biar aku hibur kamu gimana?
Maaf ya, Tan, aku nggak bisa.
Kalau emang dia sayang beneran sama gue, pasti dia mau dong gue ajak jalan-jalan.
Dan gue ajak ketemuan.
Berarti dia sayangnya cuma setengah-setengah.
Jangan-jangan benar lagi kata Laura.
Tan, lagian kan kata dokter kamu harus istirahat.
Jadi mendingan kamu istirahat aja, kita ketemu besok di sekolah.
Bi, kayaknya kata Laura tuh bener deh.
Kamu tuh sebenarnya mikirin cowok lain ya?
Ngapain sih ngomongin itu terus, Tan?
Pi, tapi aku tuh butuh kepastian.
Tan, aku udah bilang nggak ada ya nggak ada.
Kenapa sih aku jadi gampang marah kayak gini?
Aku mesti cari tempat untuk nenangin diri.
Karangga. Opi.
Mana, Pi? Ke mana aja?
Loh, kamu nggak boleh.
serius udah dah
Pi.
siapa sih ini
Kok kamu ke rumah Tisan malam-malam sih, Pi?
Kak, Karangga juga kadang malam ke rumah Laura kan?
Ya, ya emang salah apa?
Opi bahagia kok kalau bisa ke rumah Tristan.
Ya udah, kalau kamu seneng sama Tristan.
Karangga juga seneng.
Jangan malam-malam ya.
Opi pergi ya, Kak.
Aku habis kejedut, pala aku dicium, sakitnya hilang deh. Itu namanya manfaatin.
Dalam kesempitan, tau nggak? Aduh, tambah sakit ya dibilangnya begitu.
Aduh, mau pecah nih kayaknya nih palanya nih.
Yaudah, yaudah, yaudah. Gak.
Kayaknya di sini juga deh.
Banyak maunya banget sih.
Kalian berdua, kami
Hah? Tangkep? Kenapa sih kita mau ditangkap?
Kalian berdua sudah berbuat mesum di sini.
Nah, lu berdua lagi mesra-mesraan.
Iya Pak, bener Pak. Kita mau berbuat mesum.
Eh, enggak, Pak. Dia bohong.
Dia aja saya bukan nggak mungkin.
kau mau gimana sih
Nggak bener.
Wah, kalian mesti dikawinin nih.
Kita bawa ke rumah Pak RT.
udah tenang aja
tolong denger aku
Kalau Laura gimana nih?
Kita emang pacaran.
Udah, bawa aja langsung ke Pak RT.
Nah, cowok lo aja ngomong gitu.
Gak akan pernah jadi pacar kamu, tahu nggak?
Astagfirullah.
nggak pak arte
Emang kita lagi mesum-mesuman.
Udah kawinin kita aja, Pak RT.
Mereka berdua lagi.
nggak pak arte

Karena kalian berdua telah kepergok melakukan.
Hal yang dilarang.

Ulunya, Pak.
Udah ngebet banget nih pengen kawin, Pak.
Biar saya yang jadi penghulunya.
Wah, kebenaran dong, Pak.
Sayang, bentar lagi.
Saya ke sini mau nyelesain masalah Laura sama.
Si Japri, Pak.
Semoga lu udah ngegagalin.
Eh, Pri, yang namanya nikah itu harus.

Syaratnya syarat.
Syaratnya.